Pelayaran luar biasa dari Sinbad bagian kedua, telurnya Roak.
Aku sedang terbang, Tig. Jika aku menunggu, aku bisa jatuh.
Dan mengapa kau bernafas begitu berat? Santai saja.
Bernafas, rasakan udara di rambutmu, berayunlah dengan angin.
Iya, aku tidak punya rambut.
Pasanganku memintaku untuk memotongnya. Dia bilang aku terlihat seperti elang.
Bisakah kau percaya itu?
Dia memanggilku Elang. Aku berharap aku memiliki rambut sepertimu.
Ketiga helai itu mengubah seluruh penampilanmu.
Aku tahu, aku menggunakan serum untuk menemukannya.
Manusia-manusia ini banyak membuangnya di dalam botol yang mereka buang.
Tentu saja, bagaimana menurutmu semua burung memiliki bulu lembut?
Dan bagaimana menurutmu Roak bisa membuat pedagang kaya?
Serumnya membuat bulunya sangat tebal.
Rock, sebuah batu. Batu membuat pedagang menjadi kaya.
Bukan batu, rock.
Kau tidak tahu cerita ini, ya kan?
Aku tidak terkejut.
Karena ini juga merupakan salah satu perjalanan Sinbad.
Sinbad, katakan padaku, katakan padaku.
Tunjukkan pada kami yang tersesat olehmu.
Setelah pelayaran pertamanya, Sinbad membangun rumah untuk dirinya sendiri di Baghdad.
Dia senang di sana, namun segera dia ingin kembali ke laut.
Dia ingin berdagang dan menghasilkan lebih banyak uang.
Sehingga dia bisa menjalani kehidupan yang lebih baik dan juga membantu orang-orang di Baghdad.
Sinbad memutuskan untuk berlayar lagi.
Ayah Sinbad memiliki seorang teman lama bernama Kabir.
Kemarilah, kemarilah. Sudah lama aku tidak melihatmu.
Iya, Paman, itu sudah cukup lama.
Aku belum pernah melihatmu berlayar lagi sekarang.
Apa kau punya barang yang bisa aku jual ke pelabuhan lain?
Dengan begitu, bisnismu akan terus berjalan dan aku akan mendapatkan uang lebih banyak.
Oh, aku sangat menyesal, Sinbad.
Aku berharap dapat membantumu mendapatkan uang, tapi aku tidak memiliki barang untuk ditukar.
Aku sudah memberikan barangku kepada orang lain.
Dia bukan dari Baghdad.
Kau tidak mengenalnya, tidak ada yang tahu dia.
Oke, aku punya pekerjaan lain sekarang.
Kau lanjutkan pelayaranmu.
Selamat jalan, semoga perjalanannya aman.
Hmm, kenapa paman begitu terburu buru?
Dan mengapa dia memberikan barang-barangnya kepada orang di luar Bagdad?
Keesokan harinya, Sinbad berlayar dengan barang-barangnya untuk berdagang ke pelabuhan lain.
Hari berlalu dan Sinbad membuat banyak teman di kapal.
Monster dengan satu mata. Ayolah, Pak Tua.
Ini semua adalah cerita, bukan?
Apa kau benar-benar percaya pada mereka?
Laut ini dipenuhi dengan misteri.
Sebelum bertemu denganmu, aku tidak percaya paus bisa menumbuhkan hutan di punggungnya.
Oh ya, sekarang aku mengerti apa yang kau katakan.
Mari berharap kita dijauhkan dari misteri misteri ini.
Tapi nasib telah merencanakan sesuatu yang lain.
Kapal segera berlabuh di sebuah pulau.
Mari kita beristirahat di sini.
Ini akan menjadi pelayaran yang panjang.
Hmm, tempat yang sangat indah.
Aku harus memastikan bahwa aku tidak masuk lebih dalam ke hutan sekarang.
Aku tidak mau ditinggalkan seperti waktu itu.
Laut itu membuatku sangat sulit untuk beristirahat.
Biarkan aku tidur di sini sebentar.
Tempat yang bagus.
Apa kau selalu berbicara?
Di mana semua orang?
Apa yang terjadi?
Apa ada orang di sini?
Tidak, mereka meninggalkanku.
Bagaimana mereka bisa melakukan itu?
Apa yang aku harus lakukan sekarang?
Tunggu, ini tidak bisa seburuk itu.
Aku yakin beberapa kapal akan melewati pulau ini.
Akan kupanjat pohon agar dapat melihat dengan jelas.
Waktu berlalu, tapi tidak ada kapal yang datang. Sinbad pun mulai lelah.
Lain kali ketika aku berangkat untuk berlayar.
Akan kupastikan aku mengikat diriku ke kapal.
Jangkar terikat ke kapal. Keberuntunganku akan sangat buruk.
Bagaimana jika orang-orang melempar?
janganlah aku mengikat diriku ke kapal

Betapa aku merindukan Baghdad. Seharusnya aku tidak pernah pergi.
Oh, apa itu?
Oh, itu tampak seperti batu putih raksasa.
Hmm, ini aneh. Batu ini sangat halus dan lembut.
Oh, sudah gelap.
Ini bukan malam, ini bayangan burung.
Ah!
Itu telur burung raksasa.
Kalau saja aku bisa meminta burung raksasa itu untuk membawaku kembali ke Bagdad.
Tunggu, aku punya ide.
Itu berisiko, tapi itu satu-satunya kesempatanku untuk keluar dari pulau ini.
Sinbad melepas sorbannya dan mengikat dirinya ke kaki burung.
Dan saat burung itu terbang.
Oh, kepalaku sakit. Aku mohon burung raksasa, turunkan aku ke suatu tempat.
Tidak, aku tarik kembali. Jangan turun, jangan turun.
Aku akan muntah.
Untungnya, burung itu mendarat sebelum Sinbad jatuh.
Tidak, tidak, tidak!
Di sini begitu gelap, aku pasti jatuh di bawah tanah.
Bagaimana aku kembali?
Hei, aku melihat cahaya.
Aku belum pernah melihat ular sebesar itu sepanjang hidupku.
Jadi beginikah aku akan mati?
Tunggu, mengapa ular-ular ini tidak keluar?
Tentu saja, mereka takut pada burung.
Untunglah mereka pergi.
Sekarang apa? Ya ampun, batu rubi, berlian, tempat apa ini?
Sinbad adalah seorang pedagang.
Dia tahu betul betapa mahalnya permata-permata itu.
Seluruh hidupnya akan berubah dengan bantuan batu batu ini.
Aku selalu menghabiskan semua uangku untuk hal-hal yang tidak berguna.
Di sini, di parit ini aku dikelilingi oleh batu rubi paling mahal.
Tapi uang tidak berguna bagiku sekarang.
aku akan mencari uangnya
Mengapa tempat ini berbau daging?
Dari mana itu berasal?
Apakah ini daging?
Ya, ini daging.
Mengapa burung ini tidak bisa berhenti berteriak?
Apa yang dia cari?
Tunggu, dia mencari dagingnya.
Dia mungkin mengambil daging ini untuk anak anaknya di sana.
Tapi dia juga bisa memakan daging ini di sini.
Tidak masalah, aku tidak bisa membiarkan kesempatan ini berlalu.
Sinbad adalah pedagang yang cerdas dan pemberani.
Dia mengumpulkan banyak batu dan menyimpannya di sakunya.
Dia mengambil batu terbesar untuk dibawa bersamanya.
Dia kemudian memindahkan batu.
Dan membuat potongan daging terlihat oleh burung.
Dia tahu dia bisa dimakan burung itu bersama dengan potongan daging.
Namun, ia mengikat dirinya pada sepotong daging dan berpasrah.
Ya, aku benar.
Dia mengambil potongan daging ini untuk anak-anaknya.
Tunggu, yang artinya.
Biarkan aku pergi.
Biarkan aku pergi.
Sinbad, apa yang kau lakukan di sini?
Paman Kabir? Apa yang paman lakukan di sini?
Dan apa yang kau coba dapatkan dari sarang ini?
Oke, aku akan memberitahumu. Aku mencoba mendapatkan batu rubi.
Iya, inilah bagaimana aku menjadi tetap kaya.
Aku melempar daging untuk burung di parit yang memiliki semua ruby dan berlian.
Ketika dia pergi untuk mengambil daging, dia juga mengambil beberapa batu rubi bersama itu.
Dia kemudian menjatuhkan daging di sarang untuk bayinya.
Aku mengambil batu itu ketika dia pergi mencari makan lagi.
Aku tahu ini mengerikan, tolong jangan membenciku.
Membencimu? Kau telah menyelamatkan hidupku. Aku pikir aku akan mati di sini.
Tapi kau harus berhenti melakukan ini. Ini berbahaya.
Ini, aku punya beberapa batu rubi dan berlian. Aku ingin memberikannya kepadamu karena telah menyelamatkan hidupku.
Ambil sebanyak yang kau mau. Kau tidak perlu terus mempertaruhkan hidupmu seperti ini.
Kabir belum pernah melihat batu rubi sebanyak itu di hidupnya.
Kau adalah orang yang baik, Sinbad. Aku hanya akan mengambil satu. Kau simpan sisanya.
Ini cukup bagiku untuk sejahtera selama sisa hidupku. Terima kasih, nak. Sekarang ayo kembali ke rumah.
Aku harus mendengarkan ceritamu. Bagaimana kau berakhir di sini?
Oh, itu kebetulan sekali.
Dan kemudian, sekali lagi, Sinbad pulang ke Baghdad dengan selamat.
Wow, tapi siapa Roak itu sebenarnya?
Burung itu, Tik, burung.
Oh, bagaimana aku tahu? Kau tidak pernah membuatnya jelas.
Dan bagaimana potongan dagingnya begitu besar?
Itu bukan sepotong daging biasa. Tapi mari kita simpan itu untuk selanjutnya. Ayo pergi sekarang.